Terdakwa kasus korupsi pengadaan Menara BTS Bakti Kominfo, Johnny G. Plate membantah keterangan saksi terkait penerimaan aliran dana 500 juta rupiah per bulan dari konsorsium vendor Bakti Kominfo.
Johnny G Plate juga membantah bahwa perjalanan dinas ke Eropa saat ia masih menjabat sebagai Menkominfo dibiayai oleh Bakti Kominfo.
Dalam sidang lanjutan kasus korupsi Bakti Kominfo, JPU menghadirkan Kepala Bagian Tata Usaha dan Protokol Kominfo sekaligus Sekretaris Pribadi mantan Menkominfo, Happy Endah Palupi.
Dalam kesaksiannya, Happy mengaku menerima uang melalui stafnya, Yunita, yang diberikan oleh terdakwa Dirut Bakti Kominfo Anang Ahmad Latif.
Uang yang diterima sebanyak 500 juta rupiah per bulan yang diberikan sebanyak 20 kali pada periode Maret 2021 sampai Oktober.

Juta itu, Happy menerima 50 juta dan Dedi Permadi 100 juta rupiah.
Juta sisanya diserahkan ke Albertus untuk diteruskan ke Johnny Plate.
Happy mengaku bagian 50 juta didapatnya karena ditawarkan Johnny Plate sebagai tambahan jumlah gaji yang dibutuhkan.
Namun, Johnny G. Plate membantah keras kesaksian mantan sekretaris pribadinya.
Joni menegaskan dirinya tidak pernah menyebut angka 500 juta rupiah.
Dan tidak pernah menyebut sumber uang 500 juta rupiah yang diterima oleh Happy Endah Palupi.
Kepada siapa pun juga di dunia ini tidak pernah saya sebut. Izin yang mulia, pertanyaan.
Ini di bawah sumpah.
Kapan kamu tahu itu?
Tidak ngarang, Pak. Waktu itu pernah ada pembicaraan baik dengan saya dan dengan Deddy Permadi, Pak.
Ada dengan Deddy Permadi.
Dari asumsi saya dibicarakan.
Dari sumber-sumber resmi.
Saya tidak pernah menyebut dari sumber mana itu duit dan tidak pernah menyebutkan 500 juta.
Kamu sekarang menyebut 500 juta dari Pak Menteri, kapan itu?
Bulan Februari, Pak.
Kamu ngarang itu.